Yaelah, anterin doang, gak gua apa-apain. Ah, takut amat.
Eh, emang cewek saya kah ke toilet minta diantar?
Lah emang kencing dari situ.
Yaudah gue bisa sendiri.
Eh, Bob, Bob, Bob, Bob, tunggu dulu, Bob.
Ini gue ada duit 2 juta yang lo butuhin nih, Bob.
Lu nggak usah sok-sok bantuin gue. Masalah.
Lo kenapa? Tiba-tiba marah-marahin gue kayak gini.
Siapa pun dan apa pun gue di mata lo.
Yang jelas, gue tetap peduli sama lo.
Yaelah, mereka berebut mulu sih. Lah ayo kita samperin Bobby. Iya, yuk.

Gue mau nanya dong.
Wulan masih ada di kelas nggak?
Wulan udah pulang duluan sama Yasmin.
Oh, yaudah makasih ya.
Gara-gara gue ngerjain tugas.
Gue gak bisa ketemu Wulan deh.
Keburu pulang orangnya.
Emang apa sih yang pengen diomongin ke Wulan?
Lupa ya?
Kita ini kan satu tugas kelompok akuntansi.
Terus kita geng Roman Angels.
Jadi gak usah pakai rahasia-rahasiaan sih.
Jangan ada rahasia di antara kita.
Kasih tau dong, please.
Sih, tapi janji jangan bilang siapa-siapa.
Iya, lagian juga pengen kasih tau ke siapa sih?
Gak ada orang juga kali.
Wulan tuh cemburu sama gue gara-gara dia ngeliat gue ada di kosannya Roman pagi-pagi.
Aduh.
Teriak-teriak kayak gitu nanti ada orang yang denger aja.
Kayak gitu deh pokoknya.
Karin, kalau kasih info itu jangan setengah-setengah.
Kan gak enak didengarnya.
Gak mau ah.
Abis itu lo teriak-teriak kayak gitu.
Iya, Sisi janji lagi gak bakal teriak-teriak.
Gak ada orang.
Gue kemarin emang nginep di kosan.
gak ada orang
gak ada orang
Gue.
gak ada orang
gak ada orang
Nginep.
gak ada orang
Roman.
Oh my.
gak ada orang
Karin nginep di kosannya Roman.
Kenapa jadi teriak-teriak sih?
Aduh, tapi Karin.
Kenapa sih pakai nginep di rumahnya Roman segala?
Sisi kasih tahu ya.
Emang si Roman pernah bilang dia suka sama Karin?
Tapi bukan berarti Karin harus nyosor-nyosor ke kosannya Roman pakai nginep lagi.
Sisi kasih tahu ya.
Surah An-Nur ayat 21 mengatakan.
Hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengikuti langkah-langkah setan.
Barang siapa yang mengikuti langkah-langkah setan.
Maka sesungguhnya setan telah menyuruh mengerjakan perbuatan yang keji dan mungkar.
Jangan asal nuduh gue kayak gitu.
Tapi posisinya Roman itu nginep di kamar temannya dia di sebelah.
Gak barengan sama gue.
Ya kali Roman kayak gitu.
Lo tau sendiri Roman itu gak kurang ajar orangnya.
Udah, yuk ah.
Tapi bener kan?
Sih, gue harus ngejelasin gimana lagi sih ya, beneran lah.
Tadi udah lo rekam kan?
Wulan tuh cemburu sama gue.
Gara-gara dia ngeliat gue ada di kosannya Roman pagi-pagi.
Devon harus tahu.
Ayo sekarang kita ke Devon.
Yaelah, anterin doang.
Enggak, no.
Eh, emang cewek saya kah?
Ke toilet minta diantar.
Emang kencing dari situ.
Yaudah, gue bisa sendiri.
Bob, tunggu dulu, Bob.
Ah, ini gue ada duit 2 juta yang lo butuhin nih, Bob.
Lu gak usah sok-sok bantuin gue.
Sisi udah bantuin.
Jidatnya kotor makanan mogok.
ya udah man

Pada.
Duluan. Ya.
Gokil tuh pantunnya tuh.
Lu jangan kebiasaan langsung lari gitu aja kalau ada orang yang lagi ngejelasin sesuatu.
Sekarang kan informasi yang lo dapat cuma sepotong.
Air mendidih dicampur aren.
Hati masih pedih.
Gue mau kasih tau ke lo ya.
Kalau duit yang tadi Darren kasih ke lo itu bukan duit sogokan.
Duit lo yang dirampok.
Ya jadi tadi kebetulan gue ketemu sama mereka.
Sama perampok yang udah ngerampokin lo.
Dan kita kejar dia tuh.
Lu ngejar sama Darren?
Iya, gue sama Darren kejar dan alhamdulillah.
Duit itu bisa balik ke lo.
Masa lu mau sih kayak gini?
Berantem-berantem kayak gini.
Yuk kita samperin Darren yuk.
Lu aja, gua enggak.
Lo masih marah sama Darren?
Nggak marah sih.
Gue kan udah diemin dia.
Udah nyuekin dia.
Tapi timbal baliknya ke gua.
Dia masih baik sama gua.
Masih peduli sama gua.
Gue jadi malu ketemu sama dia.
Gue merasa banget kehilangan lu, Bob.
SD tau gak?
Lo yang kayak anak SD.
Lebih-lebih dari kayak anak TK, tau gak lo?
Udah nyuekin lu.
Ada makanan bikinnya dibakar.
Kalau temenan nggak baik bertengkar.
Jadi sekarang resmi nih ya.
Baikan resmi ya.
Nih uangnya lo.
Lihat dulu nih.
Yang penting kita semua berdamai.